Ya, kami keberatan kalau ini disimpulkan. Silahkan Anda punya giliran nanti buatlah tuntutan. Iya, sebentar, sebentar.
Saya minta izin yang mulia untuk bicara ya.
Menjelaskan keterangan saksi. Sepertinya Anda yang buat.
Kita sama-sama cari kebenaran, Pak. Kebenaran material kita sama-sama, kita saling menghargai lah.
Inikah yang Anda anggap benar dan ini yang dipakai loh menjadi dakwaan.
Untuk menggiring klien kami.
Berapa miliar angka dilipat gandakan di sini?
Ini yang Anda anggap.
Ini sudah diakui oleh dia, buatan dia. Tunggu dulu orang Iramanya jangan terlalu kuat, Pak, jangan terlalu keras suaranya.
Supaya saksi bisa mendengar apa yang saudara tanyakan ke saksi.
Tadi kan saya ulang tanya, saudara mencatat di tabel itu berdasarkan apa?
Ada dasar enggak? Saudara sudah cek enggak apakah ada barang yang double?
Saudara sudah periksa baik-baik enggak?
Apakah ada barang yang double yang saudara catat dalam tabel itu?
Ini pertanyaan ke saksi, apakah ada yang.
Coba dianu lagi supaya kita sama-sama melihat ya.
Ini tabel dari mana Pak Jaksa?
Barang bukti. Nah, kita cerita tabel yang di BAP loh.
Di giliran Anda nanti silahkan Anda jelaskan uraian Anda.
Saya lagi bertanya saksi tentang BAP dia dan BAP buatan dia di BAP orang.
Bentar ya. Tadi kan sudah ditanyakan ke Yunus.
Bukan Yunus yang buat tabel yang.
Saudara sudah akui saudara yang buat tabel 2020.
Apakah tabel seperti itu atau yang ini?
Coba diperlihatkan mana yang 2023.
Karena bukan saudara kan yang buat BAP itu, kan yang buat BAP itu Yunus.
Jadi yang saudara bilang inilah yang saudara, tabel yang saudara buat ya?
Itu jumlahnya 442 juta, benar?
Kami keberatan kalau ini disimpulkan.
Minta izin yang mulia untuk bicara ya.
Ini diperlihatkan BAP saudara Yunus.
Apakah seperti yang BAP Yunus yang saudara buat atau seperti ini?
Yang salah dia menjelaskan jawaban untuk dia.
Yang salah Anda menjadi kayaknya Anda yang lebih tahu tentang ini dan itu.
Jangan di anu ya, sudah jam ini ya.
Pelan-pelan aja supaya saksi bisa menjawab dengan tenang.
Saudara bisa menjawab dengan tenang. Saya Agin Fridianto, saksikan terus program.
Program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.